Di masa pembatasan sosial berskala besar.
Pemerintah telah menjanjikan sejumlah bantuan.
Untuk meringankan beban masyarakat.
Namun, banyak warga miskin di Jakarta.
Yang hingga kini belum tersentuh bantuan apa pun.
Seperti misalnya di Kampung Pemulung.
Di kawasan Jalan Sunan Giri, Jakarta Timur.
Dari 300 kepala keluarga yang ada di sini,
Hanya dua kepala keluarga yang sudah kebagian bantuan.
Padahal, bagi para pemulung,
Mencari rejeki di masa pandemi sangatlah sulit.
Memberikannya sama Jumat kemarin, nasi juga, itu aja. Meski demikian, Indonesia tidak kekurangan orang baik.
Ada saja kelompok relawan yang ikhlas membagikan bantuan.
Seperti yang dilakukan oleh Depot Rakyat Hamba Allah ini.
Setiap hari mereka membagikan 1.500 bungkus makanan siap santap.
Di 7 lokasi di Jakarta, Depok, Tangerang, dan Bekasi.
Makanan ini pun dibeli dan disiapkan oleh warung-warung makan.
Sehingga turut membantu perekonomian pemilik warung.
Sasaran pembagian adalah kawasan miskin hingga supir ojek online.
Kelompok ini sudah aktif membagikan makanan sejak seminggu lalu.
Dan akan terus berlanjut hingga awal Ramadan nanti.
Apalagi pada saat pandemi corona seperti ini kan.
Banyak orang susah mencari nafkah pekerjaan.
Kelaparan juga banyak gitu di mana-mana.
Kita dari Warung Depot Rakyat Gratis ini dari hamba Allah.
Kita coba membantu meringankan masyarakat-masyarakat yang kurang mampu gitu.
Kita membagikan itu pada saat makan siang.
Saja.
Tak hanya kalangan relawan, beberapa perusahaan juga turun ikut memberikan bantuan.
Sebanyak 3.000 masker, 20 liter dan 600 botol hand sanitizer.
Juga disumbangkan perusahaan penyeberangan Pulau Seribu.
Tujuannya agar Kepulauan Seribu tetap menjadi zona bebas COVID-19.
Sama-sama bahu-membahu mencegah jangan sampai ada satu warga pun.
Di Kabupaten Kepulauan Seribu yang terkontaminasi virus ini.
Sebab akan merusak tatanan yang sudah dibangun.
Sedemikian oleh pemerintah kabupaten.
Terhadap peningkatan kesejahteraan maupun pariwisata di Kabupaten Kepulauan Seribu.
Yang menjadi tulang punggung kesejahteraan masyarakat di Kabupaten Kepulauan Seribu.
Sudah selayaknya kita memang saling bahu-membahu mengatasi beban yang ditimbulkan akibat pandemi COVID-19.
Namun, sebaiknya aparat pemerintah lebih aktif turun ke lapangan.
Agar bantuan yang diberikan bisa tepat sasaran.
Iwan Hermawan, Soni Sulustiono, Jakarta.